Berbeda dari sebelumnya, hari ini dua pasangan calon peserta Pilkada Jakarta tampil bersama-sama.
Agus Yudhoyono dan Silviana Murni berkampanye di Pulau Seribu.
Sementara Ahok Jarot kompak menyapa para pendukungnya di rumah pemenangan mereka di kawasan Lembang Menteng.
Hanya pasangan nomor urut 3 yang menggelar kampanye secara terpisah.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 1,
Agus Yudhoyono dan Silviana Murni berkampanye di Kepulauan Seribu.
Sesuai agenda kampanye hari Rabu, AHY dan Silvi melawat 4 pulau.
Mulai dari Pulau Kelapa, Panggang, Tidung, hingga Untung Jawa.
Agus Silvi pun menebar janji di depan warga wilayah Kabupaten Administrasi sebelah utara Jakarta ini.
Mulai dari pembangunan infrastruktur bidang pendidikan dengan mendirikan sekolah kejuruan baru.
Menggalakkan program pengentasan kemiskinan hingga pemberdayaan atlet olahraga air.
Termasuk pula janji pembangunan lapangan kerja dan fasilitas.
Kesehatan. Kebutuhan mendasar terkait dengan air bersih, ya, kemudian fasilitas kesehatan seperti ambulans, perahu ambulans itu, pendidikannya diperhatikan, pengen sekali dibangun SMK dan juga beasiswa untuk mereka bisa bersekolah lebih baik lagi anak-anaknya. Kemudian juga tentunya ingin.